Federasi Renang Internasional atau FINA.
Sertifikasi dari Vina akan diberikan setelah tim survei memastikan.
Seluruh aspek di Stadion Akuatik GBK memenuhi standar yang ditetapkan.
Hal yang dilihat dan diverifikasi adalah ukuran, kedalaman,
Serta lebar kolam, juga kejernihan air bukan perasaan.
Selain itu, kelengkapan pertandingan dan sarana pendukung di Stadion Renang GBK.
Tak luput dari penilaian.
Pada 5 Desember mendatang, rencananya Stadion Aquatic GBK akan menggelar
Kejurnas renang yang juga diadakan sebagai tes event menjelang Asian Games 2018.
Pada Asian Games nanti, Stadion Akuatik akan menjadi venue bagi cabang olahraga renang.
Polo air, dan loncat indah.
Saya lihat tadi memang sudah dijelaskan oleh surveyor dan kebetulan juga dia.
Mereka adalah kontraktor untuk kejuaraan dunia FINA kemarin dan.
Rasanya semuanya sudah dilengkapi, semuanya sudah comply, dan kita hanya berharap kita bisa merawatnya dengan baik.